Tuh sampai ngejual perhiasannya untuk Jadi dipecat, Pak. Kenapa? Karena kemarin peristiwa di hotel itu. Iya. Bapak yakin itu bukan salah kamu.
Karena kelakuan Winona. Apa lihat-lihat? Iya, saya udah tahu.
Pokoknya mulai hari ini saya bakal laporan sama kamu.
Kita harus selidiki peristiwa kemarin itu.
Karena saya takut ada mata-mata di perusahaan saya ini yang ingin menghancurkan.
Iya, baik, Pak.
Tapi maaf, Pak, maaf.
Saya rasa mungkin sebaiknya Pak Jody nggak perlu melapor ke saya setiap hari, Pak.
Karena nanti nggak enak sama pegawai yang lain, Pak.
Kamu harus menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya.
Sebaiknya tidak perlu lapor ke polisi dulu.
Sebaiknya kita selesaikan secara diam-diam.
Dan saya tidak mau kalau orang yang kita selidiki itu.
Kalau kita sedang menyelidikinya.
Nah.
Baru mau ditelepon dan nelpon.
Kamu dengar berita kemarin tentang Nona?
Kamu jangan percaya itu semua bohong.
Ah, Om tenang aja, Om.
Lagian saya itu tidak mudah percaya.
Tenang aja, Om.
Kayaknya Nona belum bilang siapa-siapa.
Baik juga dia.
Pasti dia masih cinta sama aku.
Om gak enak nih sebenarnya.
Tapi Om gak ada jalan lain.
Kamu tahu kan kakaknya Nona yang di Amerika?
Dia meninggal dunia.
Dan Om harus ke sana.
Hah? Meninggal, Om?
Kok bisa meninggal, Om?
Ya udah, ya.
Zaira. Om.
om butuh apa om
Kasih tiket aja.
Dan kamu drop di airport. Ya.
Om harus berangkat ini malam.
Oh gitu, ya udah, ya udah.
Kalau gitu gini aja, Om.
Nanti biar itu travel agent yang biasa aku langganan.
Iya, biar nanti dia urus semuanya, Om.
Hah, nanti ketemu Om di bandara aja.
Oke, terima kasih ya.
Sama-sama, Om.
hati hati om di jalan ya
Gak ada rasanya juga dipijitin.
Kami tidak bisa bantu apa.
Mas, aku bukan yang nggak punya perasaan.
Aku tahu rasanya ditinggalin sama anak.
Aku menjual perhiasan almarhum ibu.
Tante Retno sampai ngejual perhiasan itu.
Jody kan udah kasih tiket.
Jadi tiket yang ini bisa saya jual.
Dan uangnya bisa untuk di jalan.
Memang rezeki nggak ke mana-mana.
Mas, ada apa sih?
Walaupun ibu kadang-kadang nggak peduli sama mereka.
Tapi kadang-kadang juga ibu kasihan.
Sama keadaan mereka.
Bu, kenapa Ibu nggak jual cincin ini aja?
Mas, ini kan cincin imitasi.
Ya, walaupun ibu tahu.
Mas nggak akan mampu beliin ibu berlian yang asli.
Kalau berlian itu asli punya Nona.
Mas, nanti kan kalau Nara ada apa-apa di luar,
Nara juga pasti akan ada yang nolong.
Mah, ini nggak bener banget.
Masa Tante Retno sampai ngejual perhiasan kayak gitu sih?
Biarin aja lah.
Itu juga kita nggak minta kok.
Kan gak enak sama mereka.
Tadi Papa bilang kalau Kak Faldo meninggal, Kak.
Kamu tuh nggak pintar-pintar ya?
Kamu masih aja mau percaya sama Papa.
Kakak tahu nggak, Tante Retno tuh sampai ngejual perhiasannya untuk ngebeliin tiket buat Papa ke Amerika.
Ini kan nggak benar, Kak.
Katanya masih punya uang kan, Kak?
Kita harus gantiin uang Tante Retno.
Kamu pikir aku bank apa?
Salah Tante Retno dong.
Kalau emang dia mau percaya sama papa, ya udah.
Aku cari tahu dulu soal hal ini sama teman-teman aku di Amerika.
Aku nggak percaya Papa sama sekali.
Bisa aja Papa cari alasan untuk kabur.
Tiket, uang, semua sudah aman.
Wah, Pak Maman ngaget-ngagetin aja ah.
Ini saya bawa cek untuk pembeli.

pak pak paman jangan kasih tiket itu ke papa

Aku udah dapet tiket kok dari Tante Retno.
Sampai-sampai Tante Retno tuh ngejual perhiasannya buat Papa.
Sekarang Papa jawab pertanyaan Nona.
Apa benar Kak Faldo benar-benar udah meninggal di sana?
Demi Tuhan, biar disambar geledek, Bapak nggak ngebohong.
Papa, I'm back.